Untuk memastikan penyebab kematian korban.
Hanya freelance dia, jadi pekerja serabutan yang tiap hari membersihkan lingkungan sini juga digunakan oleh korban untuk membersihkan rumah.
Ya, untuk sementara 338, untuk 340.
Sudah berapa lama si pelaku ini bekerja di rumah korban?
Pelaku sudah lama di sini ya, pelaku sudah lama di sini. Dia tidak hanya bekerja di rumah korban, tapi juga di lingkungan sekitar sini, kompleks.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.